Kok suara sirinenya deket banget sih?
Hahaha, ini gua barusan coy.
Ih, gua kira polisi.
Lu mau manglisi namanya.
Dok, kok ada suara sirene di motor lo sih?
Iya, tadi kan.
Jadi gue tadi tuh emang udah pasang.
Sirine buat jaga-jaga kita.
Jadi gua pasang aja.
Pak, kayaknya cukup sampai sini aja.
Sekarang udah aman.
Sudah aman? Oh baik kalau begitu.
makasih banyak ya pak
Lu duluan aja ke base camp.
Gue mau nemuin Kinar.
Oke, tapi Tristan, lo jangan kecewain gue.
Karena lo bikin dia cinta gila.
Keluarganya Boy akan membenci Boy.
Lo tenang aja.
Lu duluan aja deh. Ntar gue nyusul.
Alex makin terpuruk.
Gue harus bisa buktiin.
Kalau gue gak bisa diremehin kayak dia.
Halo.
Kamu lagi di mana?
Aku lagi main basket nih.
Oh, sama siapa?
Kalau gitu boleh dong.
Kamu gak sibuk?
Ya, sesibuk apa pun aku.
Aku pasti bakal nyempetin lah.
Untuk bisa sama kamu.
Yaudah aku ke situ ya.
Ya udah, aku di lapangan basket deket komplek.
Harus diemin aja.
Perkataan Boy. Soalnya Tristan selalu bikin gue seneng.
Dan gue gak mau putus.
Sih? Kenapa juga lo malah nyari masalah sama anak-anak aja? Dan.
Bilangin kan, gue sama Bella tuh gak ada.
Gak usah kayak gini. Lu bohong. Buktinya Bella masih ada di situ. Bella datang ke sini tuh sendiri, bukan.
Sama gue.
Kalian semua tenang aja, biar gue aja yang jaga kalian.
Ah.

kenapa juga lo malah nyari masalah sama anak anak aja
Here.

Kau.
mungkin bella masih ada di sini

Go!

Kalau ada suara sirene di

Like, like. Bagus lah, Dok. Seenggaknya itu bisa menghindari deportasi.
Anak anak lain lah. Ya, kebetulan emang gue lumayan sehat. Oh iya. Kalian semua nggak apa-apa?
Maksud kalian semua Bella?
Kalian jangan nuduh sembarangan kayak gitu dong.
Bella sama Dhani itu udah gak ada hubungan apa-apa.
Mereka udah putus.
Dhaninya aja ngejar-ngejar Bella.
Yang Oki bilang ini bener.
Ada yang salahin Bella ya.
Dia gak salah apa-apa kok.
Kalau emang kehadiran gue.
Ngeganggu kalian.
Gue balik duluan aja.
Gak usah.
Biar gue aja yang nganter.
Yaudah kalau gitu kita pulang juga.
Kita istirahat ya.
biar dia capek
Udah berani nih.
Anak baik ke anak lo.
Hahaha.
ya nggak urban
mukailalnya nggak gede deh
ada yang wellbeing
kayak covid sembilan belas aja
masa damai mas
sekarang istrinya asli
sejuk aja dia
kedepannya rumors gini ginitoday
udah berhari nih
siapa sih k city
umar lagi kan